Kita ke informasi pertama terkait Menteri Kelautan dan Perikanan Edi Prabowo.
Yang ditangkap tim penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK pada Rabu dini hari.
Hal itu dilakukan terkait dugaan korupsi impor benih lobster atau benur.
Menurut sumber CNN Indonesia, Menteri Edi Prabowo ditangkap.
Sesaat setelah mendarat di Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta.
Sepulang dari Amerika Serikat pada Rabu dini hari.
Tepatnya sekitar pukul 1 waktu Indonesia Barat.
Edi kemudian dibawa oleh tim penyidik KPK ke gedung KPK di Kuningan, Jakarta.
Penangkapan ini dilakukan KPK terkait perizinan ekspor benih lobster atau benur.
Wakil Ketua KPK Nawawi Pamiolanga melalui pesan singkatnya kepada CNN Indonesia TV.
Membenarkan telah mengamankan sejumlah orang pada Rabu dini hari tadi.
Namun Nawawi enggan merinci siapa saja yang telah ditangkap.
Sementara berdasarkan informasi yang disampaikan oleh pelaksana tugas juru bicara KPK Ali Fikri,
Ia mengatakan bahwa ada.
Lebih dari 10 orang yang dibawa ke gedung KPK.
Sementara itu, suasana di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi pada Rabu pagi tampak lengang.
Edi Prabowo ditangkap di Bandara Soekarno-Hatta, Cengkareng setelah tiba dari Amerika Serikat.
Sumber CNN Indonesia menyebutkan dalam rombongan itu, Edhy Prabowo bersama dengan 12 orang lainnya.
Mulai dari istri Edi Prabowo, sejumlah ajudan,
Hingga sejumlah pejabat di lingkungan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Ekspos terkait penangkapan dalam dugaan kasus korupsi ekspor benih lobster atau benur ini.
Rencananya akan dilakukan pada sore hari nanti.
Dan bagaimana perkembangan kasus penangkapan Edi Prabowo ini?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di gedung KPK Jakarta.
Mahardika, ini pasca penangkapan dini hari tadi, saat ini sudah sampai di mana pemeriksaan OTT Menteri
KKP. Ya, selamat siang, Farani.
Sampai saat ini pemeriksaan dari Edi Prabowo dan juga sejumlah pihak.
Yang tadi malam atau pada dini hari tadi diamankan dibawa ke gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Masih menjalani pemeriksaan dan hal ini juga dibenarkan.
Terkait dengan penangkapan ini oleh Wakil Ketua KPK Nawawi Pomolango.
Yang menyatakan bahwa memang benar dilakukan penangkapan terhadap Edi Prabowo.
Dan juga PLT dari jurubicara KPK.
Ali Fikri juga menyatakan bahwa timnya atau pihaknya.
Menurunkan lebih dari 3 kasatgas termasuk kasatgas pendidikan.
Penyelidikan dan juga termasuk jaksa penuntut umum dan dibenarkan pula.
Bahwa penyidik senior Novel Baswedan turut serta dalam penangkapan yang dilakukan di Bandara Soekarno-Hatta.
Kalau kita bicara soal kronologis, Farhanisa.
Sejak pekan lalu, Edi Prabowo berada di Amerika Serikat dan melakukan sejumlah kegiatan.
Di antaranya adalah penandatanganan.
MOU kerjasama dengan salah satu universitas di Hawaii.
Terkait dengan pengembangan bibit udang.
Dan selain itu pula dari unggahannya di akun Instagram.
Ia juga sempat menemui awan anak buah kapal asal Indonesia yang bekerja di Amerika Serikat.
Kemudian ia melanjutkan perjalanan untuk kembali ke Indonesia dengan menggunakan salah satu maskapai penerbangan.
Sempat transit di Narita, Jepang.
Lalu kemudian kembali ke Bandara Soekarno-Hatta atau kembali ke tanah air.
Pada pukul 23.
Ketika pesawat sudah mendarat.
Penyidik dari KPK sudah berada di sana.
Dan setelah rombongan dari Edi Prabowo yang terdiri dari 13 orang.
Termasuk di antaranya adalah istri, lalu sejumlah ajudan.
Lalu juga ada beberapa direktur dan juga dirjen dari lingkungan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Turun dari pesawat, penangkapan dilakukan.
Pada pukul 1.
Dari 13 orang tersebut dibawa ke gedung Komisi.
Pemberantasan Korupsi untuk dimintai keterangannya lebih lanjut dan saat ini masih berlangsung.
Keterangan dari Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron menyebutkan bahwa penangkapan ini diduga.
Terkait dengan adanya dugaan korupsi dalam kasus dugaan korupsi ekspor benih lobster atau benur.
Dan ekspor benih lobster ini atau benur ini memang menjadi salah satu gebrakan yang dilakukan oleh.
Edi Prabowo saat ia mulai menjabat sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan menggantikan Susi Pujiastuti.
Sebelumnya kebijakan ekspor lobster ini dilarang.
Pelarangan terkait dengan penangkapan dan juga pelarangan untuk membawa benih lobster ini ke luar Indonesia dilakukan oleh Menteri Pujiastuti.
Keran ekspor justru dibuka oleh Menteri Edi Prabowo.
Dan saat ini.
Sudah ada 31 perusahaan yang memiliki hak untuk melakukan pengembangbiakan dan juga pembibitan dan juga ekspor untuk lobster ke luar Indonesia.
Dan sampai saat ini hingga pukul 12.
Pihak dari Kementerian Kelautan dan Perikanan kami mendapatkan informasi bahwa tengah menggelar rapat.
Yang dipimpin langsung oleh Sekjen Antam Novambar bersama dengan Inspektur Jenderal dari KKP.
Tapi belum ada keterangan resmi yang diberikan.
Kepada awak media.
Dan sementara itu pihak istana juga masih belum memberikan keterangan.
Meskipun Menteri Polhukam.
Mahfud MD di akun Twitter pribadinya.
Sudah mencuit terkait dengan dukungan yang ia berikan terhadap Komisi Pemberantasan Korupsi.
Meski tidak secara eksplisit menyebutkan nama Edi Prabowo.
Ataupun juga detail kasus yang saat ini tengah dilakukan pemeriksaan di KPK.
Kembali ke Anda.
Ya, lalu Dika,
Pada dini hari tadi, Menteri Edi Prabowo ini ditangkap kabarnya bersama 10 orang lainnya.
Lalu apakah KPK sudah mengeluarkan rilis resmi terkait nama-nama lain yang ditangkap hari ini?
Ya, sampai siang hari ini memang belum ada ekspos atau rilis resmi dari pihak KPK.
Terkait dengan siapa saja nama-nama yang ditangkap atau diamankan ke KPK.
Bersamaan dengan penangkapan yang dilakukan terhadap Edi Prabowo.
Namun yang pasti.
Ada lebih dari 10 orang.
Kalau kita mengacu kepada keterangan dari PLT jurubicara KPK.
Dan kalau kita juga melihat pada rombongan yang ada di pesawat.
Yang kembali dari Amerika Serikat bersama dengan Edi Prabowo.
Di sana juga ada istri.
Ajudan, lalu ada direktur dan juga beberapa dirjen dari lingkungan KKP.
Yang saat ini memang identitasnya atau namanya masih belum dibuka oleh pihak dari KPK.
Dan untuk diketahui bahwa.
Undang-undang KPK menyebutkan bahwa untuk melakukan penyelidikan.
Untuk melakukan penyadapan dibutuhkan izin kepada Dewan Pengawas.
Tapi kemarin pihak dari pimpinan KPK sudah menyatakan bahwa.
KPK sudah meminta izin untuk penyadapan terhadap 600 orang.
Terkait dengan penyelidikan kasus dugaan korupsi.
Dan kami belum bisa memastikan apakah penangkapan dari Edi Prabowo ini.
Termasuk ke dalam satu dari 600 yang izin penyadapannya sudah.
Dilakukan oleh pihak KPK.
Kembali ke Anda.
Ya, lalu Dika, terkait OTT hari ini,
Kapan KPK akan menetapkan status Menteri Edi Prabowo?
Ya, status hukum terkait dengan Edi Prabowo.
Biasanya akan diumumkan ketika ekspos sudah mulai dilakukan.
Tetapi biasanya ketika ada operasi tangkap tangan,
Maka status tersebut sudah dipastikan akan menjadi tersangka.
Namun kita masih akan terus menunggu.
Keterangan resmi dari KPK dan Farhanisa untuk diketahui bahwa.
Edi Prabowo adalah menteri pertama di era Presiden Joko Widodo.
Yang tertangkap oleh KPK dalam operasi tangkap tangan.
Kembali ke Anda.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia.
Tentunya kita akan menunggu perkembangan selanjutnya dari kasus OTT kali ini.
Terima kasih, Dika.